Bidang Koordinasi Relawan BKR Satgas COVID-19 resmi meluncurkan layanan jalur bantuan informasi COVID-19 bagi tenaga kesehatan dan masyarakat umum di DKI Jakarta dan juga Kota Bandung.
Layanan jalur bantuan ini untuk merespon kebutuhan masyarakat terhadap informasi COVID-19.

Bidang Koordinasi Relawan Satgas COVID-19 meluncurkan dan meresmikan layanan jalur bantuan informasi COVID-19. Sistem jalur bantuan informasi yang membantu dua hal, tiga hal sebenarnya. Pertama, informasi mengenai tempat perawatan, di mana masyarakat sekarang sangat membutuhkan karena sulitnya mendapatkan kamar, mendapatkan ruang IGD, dan ini merupakan inisiasi yang cepat dari tim kesehatan.
Bidang koordinasi relawan di bawah Dr. William dan teman-teman. Ada Mbak Melva juga. Mudah-mudahan bantuan layanan tempat perawatan ini bisa dimanfaatkan oleh masyarakat luas yang mungkin saat ini masih dimulai di Jakarta dan Bandung, tapi ke depan kita rencanakan bisa di tempat yang lebih luas lagi, terutama selama masa PPKM level 4. Layanan jalur bantuan ini merupakan sebuah sistem
bidang koordinasi relawan bkr saat kes covid sembilan belas resmi meluncurkan layanan jalur bantuan informasi covid sembilan belas bagi tenaga kesehatan dan masyarakat umum di dki jakarta dan juga kota bandung
bidang koordinasi relawan bkr saat kes covid sembilan belas resmi meluncurkan layanan jalur bantuan informasi covid sembilan belas bagi tenaga kesehatan dan masyarakat umum di dki jakarta dan juga kota bandung
Di sana. Salah satunya adalah tadi, tidak panik pada saat anggota keluarga terpapar.
Caranya gimana? Ada informasi dari bidang relawan Satgas.
Hadirnya jalur layanan informasi ini akan memberikan masyarakat informasi terpadu satu jalur.
Sehingga memudahkan penggunanya untuk bersama-sama menangani dan menghadapi situasi pandemi COVID-19 di Indonesia.
Layanan jalur bantuan informasi COVID-19 dapat diakses melalui nomor hotline.